Menjaga jarak dalam shaf 1-2 meter, mengenakan masker, membawa sajadah dan memeriksa suhu tubuh jamaah.
Menjadi syarat digelarnya ibadah sholat Idul Fitri secara berjamaah di Jawa Timur.
Majelis Ulama Indonesia Wilayah Jawa Timur menegaskan.
Ibadah sholat Idul Fitri dan takbir merupakan bagian dari syiar Islam.
Serta wujud syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Meski demikian, penyelenggara ibadah di Jawa Timur wajib memperhatikan protokol pencegahan penyebaran COVID-19.
Terus berkaitan dengan penyelenggaraannya, sedapat mungkin memang bisa dilaksanakan di masjid, musola, atau di lapangan.
Dengan catatan harus tetap disiplin menegakkan protokol pencegahan COVID-19.
Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Timur Heru Cahyono mengatakan,
Penyelenggaraan sholat Idul Fitri di semua masjid di Jawa Timur.
Dapat merujuk pada Masjid Al-Akbar Surabaya.
Jadi mulai masuk sudah dipisah.
Masuk antrinya juga sudah diarahkan.
Setelah itu jaraknya 1 sampai 2 meter.
Sandal tidak boleh tinggal di luar, harus dibawa masuk.
Karena proses pengambilan sandal pada saat sholat, selesai sholat itulah yang mulai berjubel.
Selain itu, Heru berharap.
Khotib menyampaikan khotbah yang tidak terlalu panjang.
Ia pun menghimbau masyarakat agar mandi setelah menjalankan sholat Idul Fitri.
Dan tidak bersalaman dengan jamaah lain.
Eka Rima, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.